Bus penumpang Sriwijaya yang mengalami kecelakaan pada Senin malam masih dievakuasi oleh petugas gabungan.
Hingga Selasa sore, 27 orang penumpang dinyatakan tewas dan penumpang selamat sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Besema, Kota Pagar Alam.
Menurut pihak Rumah Sakit Besemah, pemerintah daerah Kota Bengkulu akan mengirimkan 10 mobil ambulans untuk membawa korban asal Bengkulu setelah korban diidentifikasi oleh pihak rumah sakit.
Salah satu korban selamat, Hasana, mengaku kejadian sangat cepat dan bus sempat mengebut.
Sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kapolres Pagar Alam AKBP Doli Gumara. Selamat sore, Pak Doli. Selamat sore, Mbak. Selamat sore. Iya, Pak Doli, bagaimana perkembangan evakuasi korban sejauh ini? Apakah seluruh korban sudah berhasil dievakuasi? Baik, kami laporkan secara pandangan suara di sini. Saya kebetulan di Rumah Sakit Basemah.
Dari update terakhir di pukul 16.00 waktu Indonesia Barat, jadi untuk korban yang sudah terkini update itu 27 orang meninggal dunia, kemudian 13 orang luka-luka.
Baik, untuk korban sendiri seluruhnya sudah berhasil dievakuasi ya Pak dari lokasi?
Ya, berarti yang sekitar yang sudah bisa dievakuasi dari TKP di Sungai Lematang itu sekitar 40 orang.
Korban tewas ini artinya ada penambahan ya Pak dari jumlah.
Dari yang tadi kita ada tadi jam 2, tadi sampai jam 3, yang terakhir tadi jam 15.45 korban terakhir datang.
Baik, tadi Pak Doli mengatakan ada 13 ya Pak ya, betul ya korban yang mengalami luka-luka. Bagaimana kondisinya Pak?
Jadi korban luka-luka yang kami.
Amati dari hasil pengamatan kami bersama tim dokter.
Jadi bermacam-macam, jadi ada luka robek di bagian paha, kemudian di muka, kemudian ada fraktur tangan maupun kaki.
Kemudian juga ada memar di badannya.
Itu Mbak yang kami dapat kita informasikan.
Apakah lukanya kemudian cukup serius, Pak, dari 13 orang yang masih dirawat sampai saat ini?
Ya, memang sudah ditangani oleh dokter Rumah Sakit Besemah, langsung ditangani oleh dokter dan tenaga medis.
Di sana. Jadi sudah dilakukan untuk mengurangi dari rasa sakitnya.
Yang saya lihat tadi sudah dijahit, kemudian yang sudah beristirahat.
Oke, 27 korban meninggal dunia, apakah sudah dijemput oleh keluarganya masing-masing?
Tujuh korban meninggal dunia, Pak Doli, apakah kemudian sudah diambil oleh keluarganya masing-masing?
Baik, kami laporkan di sini bahwasanya untuk korban yang sudah.
Diambil oleh keluarganya itu sebanyak 7 orang.
Di terakhir ini barusan sekitar 5 menit yang lalu sudah diambil oleh keluarganya.
Baik, tapi identitas dari masing-masing korban semua sudah diketahui begitu ya, Pak Doli?
Sudah ada teridentifikasi nama-namanya sudah.
Tinggal dua lagi ada jenazah wanita yang masih menunggu konfirmasi dari keluarga.
Karena sampai dengan saat ini baik keluarga yang terdekat di sini.
Ataupun yang di tempat asalnya belum ada informasi yang datang.
Artinya seluruh korban kondisinya sudah diketahui oleh keluarganya masing-masing begitu ya Pak ya?
Mengenai penyebab kecelakaan sendiri, apakah sudah berhasil diketahui, Pak Doli?
Jadi untuk masalah teknis dari masalah kecelakaan ini kami masih terus dalami.
Dari Satlantas Polres Pagar Alam bekerja sama dengan Subdit Gakkum Polda Sumatera Selatan, Direktorat Lalu Lintas.
Dia sedang melakukan pendalaman dan juga beberapa kejadian yang ada di TKP.
Mendalami beberapa saksi yang masih kita periksa di sini.
Baik, bagaimana dengan kondisi sopir bus Sriwijaya, Pak?
Kondisi sopir bus Sriwijaya.
Di lokasinya, Mbak.
Kondisi sopir, Pak, halo.
Posisi sopir sudah meninggal dunia.
Kondisi sopir meninggal dunia ya Pak?
ya sudah meninggal dunia
Bagaimana kemudian dengan kesaksian ataupun cerita saksi mata yang kemudian
Selamat, Pak Doli.
Jadi kami dari beberapa saksi mata yang selamat pada awal TKP kami kemarin.
Pukul 12.30.
Tanggal 12.
Jadi ketika kami datang ke sana langsung mengawal beberapa korban yang selamat.
Ya, kami sempat beberapa kali menanyakan.
Jadi mereka rata-rata banyak yang tertidur, Mbak.
Setelah mereka terbangun, setelah mereka jatuh di Sungai Lematang.
Baik, jadi.
Penumpang kebanyakan sedang tertidur begitu ya Pak ya?
Sedang tertidur, ya benar. Rata-rata sedang tertidur, Mbak.
Dan di saat mereka bangun kondisinya sudah berada di dalam jurang begitu, Pak Doli?
Ya, di dalam jurang.
Di Sungai Lematang.
Apakah polisi sudah melakukan olah TKP, Pak Doli?
Jadi Satlantas Polres Pagar Alam bersama tim TA dari Subdit Gakum Direktorat.
Lalu Lintas Polda Sumsel sudah melakukan olah TKP bersama-sama secara teknis dan taktisnya.
Tunggu hasilnya, kami belum bisa menyampaikan karena nanti dari Direktorat Lantas Polda Sumsel yang akan menyampaikan.
Apakah kemudian juga bisa diketahui kondisi bus sendiri ini apakah layak jalan atau tidak, Pak Doli?
Mengenai kondisi bus sendiri, apakah diketahui laik jalan atau tidak?
Bus, dari kendaraannya Pak, apakah layak jalan atau tidak?
kendaraan kondisi yang
Terakhir saya terlihat yang saya lihat pagi-pagi.
Ya, itu sampai dengan waktu yang pertama kali kami temukan, itu kondisinya terbalik menyamping, Mbak.
Jadi sebagian terendam oleh air sungai.
Baik, apakah bisa diketahui Pak, ini busnya ini laik jalan atau tidak?
Di sini kita lihat dari bus ini, Mbak. Ini jenis busnya Fuso Daihatsu.
Tahun rakitan 99 ini yang kami lihat.
Oke, tapi surat-suratnya lengkap begitu, Pak Doli?
Untuk surat lengkap kami masih belum bisa pastikan karena kami lebih banyak mengupayakan kegiatan evakuasi korban.
Itu yang penting dulu, Mbak.
Baik, terakhir Pak, bagaimana dengan kondisi TKP saat ini? Apakah evakuasi bus juga sudah selesai?
Dan apakah kemudian arus lalu lintas yang memang mungkin sempat terganggu akibat kecelakaan ini apakah sekarang sudah normal kembali?
Untuk saat ini kondisi lalu lancar. Jadi

Karena memang sudah kita atur dan kita posisikan pengaturan angka serta peralatan trafikon untuk bisa kendaraan bisa keluar masuk di daerah situ, Mbak.
Jadi tidak ada masalah sekarang.
Baiklah, AKBP Doli Gumara Kapolres Pagar Alam. Terima kasih Pak informasinya di CNN.
sebelumnya sebuah bus sriwijaya dengan rute bengkulu palembang masuk jurang di jalan lintas sumatera selasa malam
Sebelumnya sebuah bus Sriwijaya dengan rute Bengkulu Palembang masuk jurang di Jalan Lintas Sumatera Selatan.
sebelumnya sebuah bus sriwijaya dengan rute bengkulu palembang masuk jurang di jalan lintas sumatera selasa malam
sebelumnya sebuah bus sriwijaya dengan rute bengkulu palembang masuk jurang di jalan lintas sumatera selasa malam
Bismillah. Tanggal berapa nih, Kak? Tanggal 24. Bus Sriwijaya dengan nomor polisi BD 7031.
AU rute Bengkulu Palembang ini masuk jurang di Jalan Lintas Sumatera, tepatnya di Liku Lematang, Desa Perahu Dipo, Kecamatan Dempo Selatan, Kota Pagar Alam, Sumatera Selatan.

Diduga bus yang dikemudikan sopir bernama Ferry ini hilang kendali karena mengalami remblong.
Akibat kecelakaan tunggal ini sebanyak 27 orang penumpang tewas.
Sementara 11 orang penumpang lainnya mengalami luka ringan dan selamat.
Sebelum jatuh ke jurang, bus terlebih dahulu menabrak tembok penahan liku Lematang.
Dan jatuh ke aliran Sungai Lematang dengan ketinggian sekitar 80 meter.
Proses evakuasi para korban sedikit terhambat.
Lantaran kondisi jurang yang cukup curam.
Ditambah separuh badan bus berada di dalam aliran sungai.
Petugas terpaksa menyelam untuk mengambil para korban.